Ya, pertanggal 24 Mei kemarin pemerintah menerapkan PPKM level 1 di Jakarta.
Ada beberapa aturan yang diberlakukan, salah satunya mengenai jam operasional tempat makan.
Dan saat ini saya berada di kawasan kuliner di Jalan Sabang, Jakarta Pusat sekitar pukul 10 malam lebih.
Dan jika dilihat di belakang saya, ini banyak sekali masyarakat dan juga para pedagang makanan yang masih berjualan.
Sebenarnya boleh nggak sih makan malam-malam gini?
Dan apakah para masyarakat tahu jam operasional tempat makan? Yuk kita tanya. Oh, tadi sih sempat di-share ya, kayaknya.
Baru kan, baru banget ya di WA gitu. Cuman belum baca terlalu detail sih gitu loh. Tapi kayaknya sih udah mulai normal lagi ya. Gitu. 100% ya. Sampai jam berapa, Bu, kira-kira? Sampai jam berapa tadi, Kak Hilda? 2 pagi. Jam 2 pagi. Ya. Jam 10 setahu aku. Jam 10 ya? Iya, tapi kalau di daerah Sabang mungkin rada malam kali ya. Mungkin jam 12-an kayaknya. Kalau di mall jam 2, jam 10.
Salah satu pedagang makanan di Jalan Sabang, Heri, mengatakan mulai berjualan sejak pukul 5 sore.
Adapun pada saat PPKM level 1 diterapkan, belum ada sidak yang dilakukan oleh petugas.
Saya buka dari sore jam.
Sampai kurang lebih jam.
Ini kalau makin malam makin ramai nggak, Pak?
Semakin malam ada hari-hari tertentu yang ramai.
Misalkan malam Sabtu, malam Minggu itu bisa sampai di jam 1 sampai jam 1 lewat pun bisa masih ramai.
Pernah ada itu waktu zamannya level 3 dan level 2.
Nah, level 1 ini cuma hanya memantau jam 9.
Seperti diketahui per 24 Mei, PPKM level 1 diterapkan.
Di wilayah Jabodetabek berdasarkan instruksi Menteri Dalam Negeri Nomor 26 Tahun 2020.
Dalam hal ini diatur pula kebijakan di sejumlah tempat seperti supermarket, restoran, dan pedagang kaki lima.
Restoran dan pedagang kaki lima diizinkan buka sampai pukul 22 waktu Indonesia Barat.
Namun, jika rumah makan baru buka di atas pukul 18, diizinkan beroperasi hingga pukul 2 dini hari.
Kebijakan PPKM level 1 di Jakarta ini ditetapkan hingga 6 Juni 2021.
Selain itu, PPKM level 1 diterapkan di wilayah Bogor, Depok, Tangerang, dan juga Bekasi.
Reza Siregar, Julian Asri, Jakarta.